Akang teh agak burem-burem gitu cowoknya, tapi keren sih, ganteng sih, kasep sih, tapi Akang tuh kesel banget.
Aduh, ini siapa nih cowok nih kan?
Bapak ada di dalam, Om.
Panggilin cepetan, buruan, ntar terlambat lagi.
Kok ada di depan rumah saya?
Anterin sekolah aja pakai dandan bingung.
Yuk berangkat yuk, nanti telat.
Nak, tutup pintunya, Nak.
Bapak-bapak, perabot yuk.
Daripada dagang pecel.
Mendingan Mama jadi TKW lokal.
Mama memang dasarnya pemalas.
Mau ditaruh di mana muka papa?
Punya istri dagang pecel.
Mending kalau pecelnya buatan sendiri.
Ini buatan orang lain.
Waalaikumsalam, Kang Aceng. Tin.
Tahu nggak? Tadi malam teh Akang mimpi.
Mimpi Entin pakai baju pengantin.
Masa sih, Kang?
Ya ampun, Tin. Kapan sih Akang pernah bohong?
Ini teh beneran, Tin, serius, Akang gak bohong.
Kamu teh pakai baju pengantin.
Kayak putri-putri raja.
Terus di sampingnya ada cowok.
Cuman dalam mimpi Akang teh agak burem-burem gitu cowoknya.
Tapi keren sih, ganteng sih kasep sih.
Tapi Akang tuh kesel banget.
Aduh, ini siapa nih cowok nih kan?
Makanya pas Kang Aceng fokusin lagi dalam mimpi Akang nih.
Ternyata teh Kang Aceng yang kasep ini, Tin.
Itu teh mimpi apa doa?
Doa yang terbawa mimpi atau cantik.
Makanya kita berdua sama-samanya.
Kang Aceng teh mau ngopi apa enggak?
Tapi gulanya jangan terlalu banyak ya.
Kan liat senyumnya Entin aja udah manis.
Sebentar ya Kang, saya bikinin dulu.
Sok atuh geulis.
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
keh gini ya
Bye.
keh gini ya
Thank you.
keh gini ya
Meetingnya di sini, Dan.
Ada nggak tempat yang lebih sepi dari ini?
Mau meeting apaan, Komandan?
Shh.
Pelan, Ro.
Mot.
Di sini kan sepi, Komandan.
Tapi kita nggak tahu.
Kalau di sini ada yang menaruh alat penyadap.
Kamu harus tahu satu hal.
Tentang dunia intelijen.
Tak ada tempat yang
Sekarang kita duduk di sini.
Menyangka kita sedang ziarah kubur.
menyaka kita sedang ziarah kubur
menyaka kita sedang ziarah kubur
barang bukti apa yang kamu bawa

Kode intelijen dalam bahasa Cina.
Baunya menyengat, Komandan.
Jalan.
Mungkin kadarnya super.
Inin seperti orang semaput.
Jenis narkoba baru ini.
Tidak hanya diminum.
Tapi dioles ke tubuh.
Bom dan timernya.
Kalau di dunia intelijen begini,
Kita tidak boleh berpikiran konservatif.
Cici teh seneng ketemu kamu di sini.
Apalagi cucu atau kita teh udah lama gak ketemu.
Oh iya, kamu teh jualan di sini?
Kamu teh ngapain jualan di sini?
Isinya teh bapak-bapak semua.
Gak ada ibu ibunya.
Kan ibu-ibunya teh jadi TKW semua. Oh iya.
Kamu harus hati-hati ya kalau jualan di sini.
Bapak-bapaknya teh pada genit.
Dia teh raja gombal nomor 1 di Ciraos.
Apalagi kan kamu cantik.
Bisa-bisa kamu teh seharian dibuntutin sama dia terus.
Jadi kamu harus inget ya.
Kalau ada yang godain, kamu teh harus jutekin.
Kamu teh sekarang kerja di mana?
Cucu teh sekarang jadi agen TKW.
Bonusnya yang besar.
Pantesan kamu terlihat senang sekarang.
Cici mah bisa aja, jangan kayak gitu atuh.
Cucu teh kangen sama Cici.
Cici kangen banget sama cucu.
Kita teh udah lama banget ya gak ketemu.
Oh iya, kalau kamu mau jadi agen TKW.
Kasih tahu cucu ya.
Tuh kalau gitu cucu teh mau jalan.
Panggil Aa aja.
Oh iya, boleh kenalan?
Kamu teh cantik pisan ya, sempurna bener.
Biasa memuji perempuan ya?
Aa teh gak pernah muji perempuan.
Aa kalau muji perempuan.
Itu pasti perempuannya benar-benar cantik, sempurna.
Jangan cemberut gitu atuh.
Ah, masa jauh-jauh dari rumah datang ke sini.
Biar tambah manis.
Biar tambah lucu.
Aa teh udah bodoh biarin kamu nungguin Aa.
Eh, jujur ya.
Aa teh jujur sama kamu.
Dari hati Aa yang paling dalam.
a'a yang paling dalem
a'a yang paling dalem